Pemerintah segera melakukan barter sejumlah komoditas nasional.
Dengan 11 pesawat Sukhoi Su-35 dari Rusia.
Komoditas yang akan dibarter tersebut adalah kopi, teh, dan juga minyak sawit mentah ataupun CPO.
Pemerintah akan mendapatkan kiriman 11 pesawat Sukhoi buatan Rusia baru.
Dengan bertukar hasil bumi dari dalam negeri.
Barter antara Indonesia dan Rusia terrealisasi seiring ditekennya MOU.
Antara BUMN Rusia Rostec dengan BUMN dalam negeri PT Perusahaan Perdagangan Indonesia.
Sebelumnya, Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita menjelaskan,
Imbal dagang pertukaran 11 Sukhoi tipe Su-35 melalui sejumlah produk ekspor Indonesia.
Mulai dari kopi dan teh hingga minyak kelapa sawit CPO.
Serta produk-produk industri.

Pesawat Sukhoi dari hasil barter disebut-sebut akan menggantikan armada F-5.
Perdagangan bilateral antara Indonesia dan Rusia dapat dikatakan masih sangat rendah dibandingkan potensinya.
Pada 2012, total perdagangan dengan Rusia tercatat 3,4 miliar dolar Amerika.
Yang memberi defisit untuk Indonesia sebesar 1,6 miliar dolar Amerika.
Nilai perdagangan dan defisit yang sama berulang pada 2013.
Namun pada 2015, Indonesia mulai mencatatkan surplus perdagangan dengan Rusia.
Senilai 1 juta dolar Amerika dan naik menjadi 411 juta dolar pada 2016.
Kesempatan barter dengan Rusia sangat terbuka lebar.
Pasalnya, Rusia menghadapi embargo perdagangan dari Amerika Serikat, Uni Eropa,
Serta sekutu-sekutunya terkait isu keamanan dan teritorial.
Rusia juga membalas dengan pembatasan impor.
Tak heran, Rusia memerlukan sumber alternatif untuk memenuhi kebutuhan pangan.
Termasuk buah-buahan tropis serta produk esensial lainnya.
Dince Indra, CNN Indonesia.